Menjelang penerapan tilang bagi pengguna kendaraan yang tidak lolos uji emisi,
Yang direncanakan dilakukan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Sejumlah bengkel resmi yang menyediakan uji emisi gratis pun mulai didatangi para pemilik kendaraan.
Antrean pengendara yang hendak mengikuti uji emisi masih terjadi.
Meski dilakukan pada hari pertama kerja.
Di salah satu bengkel di kawasan Jakarta Barat pada Senin pagi misalnya.
Para pengendara mobil mengikuti uji emisi gratis di sela kegiatan servis rutin kendaraan mereka.
Pelaksanaan uji emisi gratis di bengkel mobil ini sudah dimulai pada 23 hingga 31 Agustus mendatang.
Yang diperiksa itu adalah untuk gas.
Buangnya, Pak. Jadi untuk gas buang kita cek apakah dia.

Sekitar satu ya, satu lambda ya kalau nggak salah. Jadi dia sekitar 2 lambda sih Pak, 2 lambda gitu dia lolos uji emisi.
Per 1 September 2023, pemerintah Provinsi DKI Jakarta bersama Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya.
Akan memberlakukan sanksi tilang bagi pengguna kendaraan yang tidak lolos uji emisi.
pengendara sepeda motor
Pengendara sepeda motor.
Yang tak lolos uji emisi akan dikenai denda Rp250.000.
Sedangkan pengguna kendaraan roda 4 atau lebih akan didenda Rp500.000.
Hal ini merupakan upaya pemerintah menekan parahnya polusi di Jakarta.
September seperti apa nih, Pak?
September. Ya biasa-biasa aja nilang.
Termasuk mobil yang motor yang berlawanan arah, kita minta untuk ditilang.
Tilang kan hal yang biasa, aturannya udah lama.
untuk uji emisi
Untuk uji emisi sendiri, apakah motor mobil yang akan ditilang seperti apa, Pak, nantinya?
Motor yang ditilang seperti apa?
Seperti kalau dia mengeluarkan emisi yang melampaui batas. Ya. Saya.
Uji emisi direncanakan dilakukan di 5 titik lokasi razia.
Yaitu Jalan Perintis Kemerdekaan Jakarta Timur.
Jalan RE Martadinata, Jakarta Utara.
Kawasan Taman Anggrek, Jakarta Barat.
Terminal Blok M, Jakarta Selatan.
Dan Jalan Asia.
Afrika, Jakarta Pusat.
Tim Liputan CNN Indonesia.